Pak RT. Apa? Terbang terbang tuh. Apa? Ah, lagu lama. Biar saya ketakutan, begitu naik ke belakang, set. Mana?
Set, ntar ketok-ketok. Kik, kik, kik, kik. Ah. Apa? Terbang-terbang tuh. Kereta. Kereta lagi. Keranda terbang, PRT. Bukannya Belanda, keranda. Ah, Apa? Apa sih? Itu tuh.
Makasih ya Rafa, makasih Ali. Ya Adam.
Sudah dengar gak? Katanya sebelum Pak Wagio meninggal, ada keranda mayat melayang-layang.
Terlihat di atas rumahnya Bu Meni. Masih sih, Bang, berarti benar dong apa yang dibilang orang-orang.
Itu siapa pun orang yang didatangi keranda mayat itu besoknya akan mati. Ih, jangan sampai deh rumah.
Kita didatangi keranda mayat itu, keranda mayat penyebar teror.
Aduh. Ibu Ranti, Ibu Ranti buka pintu. Ibu Ranti, ah ya udah kalau nggak ada saya pulang. Gimana sih Bu Messi?
Udah ngetok-ngetok, gedor-gedor, main pergi-pergi aja. Waalaikumsalam, Bu Messi. Iya, assalamualaikum.
Ibu Ranti. Hei, Ibu Ranti, tahu nggak mengenai teror yang ada di kampung ini apa? Apa?
Mau tahu ya? Kan Bu Messi nanya, ya saya jawab. Ari Bu Messi kumaha.
Di kampung ini lagi ada isu teror hantu keranda mayat.
Hah? Gak tahu kan yang sekarang itu menimpa keluarganya Ibu Menik. Tahu gak gara-gara keranda.
Mayit itu bapaknya Ibu Menik si Pak Wagyo itu meninggal. Ih, Bu Messi, kenapa sih masih percaya?
Aja sama isu-isu yang kayak gituan. Jangan percaya tahu. Ih, gimana nggak percaya? Itu.
Buktinya udah ada, udah banyak warga yang seperti itu disamperin sama keranda mayatnya milik Pak Harun.
Ih, hei Bu Messi, saya kasih tahu ya, yang namanya hidup matinya manusia itu Tuhan yang ngatur. Kita
Hidup nggak ada yang tahu sisa berapa lama lagi. Jadi nggak mungkin cuman gara-gara ada keranda.
Mayat di depan rumah, terus orangnya meninggal. Hai, Ibu Ranti dikasih tahu ini malah ngasih tahu yang.
Jelas saya udah ngasih tahu info ini semua. Oke, Hoba? Mau percaya atau enggak terserah. Yang penting warga pada
Ketengongan. Ketakutan. Ketakutan. Bye. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Waalaikumsalam Bu Ranti. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam Bu Messi. Bye. Ih, kenapa jadi sewot tadi si Bu Messi teh? Cuma gara-gara keranda mayat.
Ya, Pak Rete juga.
Datang ke rumah orang itu, assalamualaikum, permisi, punten, hello, hobah kalau kata Bu Messi.
Kenapa jadi bengong begitu sih Ari Pak Rete teh? Saya lagi bingung, Bu Ranti.
Isu itu sudah menyeruak ke seluruh antero kampung. Seluruh warga tidak ada yang tenang tidurnya.
Anak-anaknya pada sakit. Coba, kan saya yang bertanggung jawab semuanya itu. Saya ini ketua RT, jenderal loh di kampung.
Sini. Saya mesti gimana, Bu Ranti ya? Mungkin Pak Rete mesti mandi air sumur tujuh macam kali, Pak Rete, buat.
Buang sial. Si Bu Ranti yang percaya kayak gitu-gituan. Masak apa, Bu Ranti? Ya, kenapa jadi numpang makan hari?
Si Pak Rete. Pak Rete, saya nggak kemasak. Bang Dak ke mana sih? Tahu udah, dia begitu orangnya. Beneran, bisanya ngatur aja. Iya. Kira.
Ngatur aja, salah mulu.
Nggak naik-naik lagi. Iya, emang. Honor tuh naik dong ya. Padahal kita kerja sampai pagi. Mangkinya non stop. Sip. Dalam, Pak. PRT. Pak RT, selama perjalanan dari
Rumah sampai sini, suasana kampung kita kok mencekam banget ya. Kayaknya warga pada takut untuk keluar. Kayak
Kuburan. Lihat sekarang gimana enggak pada mau keluar, Pak? Lihat warga sini tuh pada takut.
Semuanya ya, Pak.
Coba itu. Ih, sepi banget kayak gini, pasti pada ke dalam rumah semuanya. Tapi kalau begini terus,
Waduh, malam tahun baruan kita bisa berantakan alias gatot. Pak RT, kalau marah-marah sama
Gatot, jangan kita yang disalahin ya. Gatot itu gagal total, hancur, ambyar. Hanya gaul jadi wong. PRT bilang Gatot gagal total, bukannya Gatot.
Semua jadi kacau gara-gara keranda mayat yang bisa terbang itu.
Tuh, lah.
Itu. Ngeri juga ya. Pak RT. Apa? Terbang-terbang tuh. Apa? Ah!
Lagu lama. Biar saya ketakutan, begitu naik ke belakang.
lagu lama biar saya ketakutan itu yang kebelakang set mana sedang ber modal' terbang abang sembilan puluh empat pasal
Ah. Apa? Terbang-terbang tuh. Kereta. Kereta lagi.
Keranda terbang, Pak RT. Eh, bukannya Belanda keranda. Apa sih? Apa? Itu tuh. Mana? Nggak ada apa-apa. Tadi ada Pak RT kita.
Ada tadi Pak RT lewat bus gitu. Mana yang lewat? Nggak ada. Tuh, nggak ada. Tuh, nggak ada. Jangan suka ngasal.
Beneran Pak RT, tadi ada yang lewat tuh di atas nih. Beneran. Kita nggak ngaco, Pak RT ah. Dik, Dor. Di sini tuh suasananya.
Makin mencekam. Kamu tuh jangan nakut-nakutin lagi dong. Gimana sih lo? Yang ada tuh kalau bisa.
Berusaha nenangin semua warga kalau bisa tuh nanti tahun baru gimana cara.
Ini yang namanya dikatakan oleh orang-orang irit.
Lagian biar kita nggak nyusahin abang taksinya juga kan.
Kok kayak ada suara besi berdesik sih? Eh, berdesik, berderik. Iya. Eh, apa tuh ya?
Iya, Mami, Zara juga denger.
Ayo Zara, cepetan kita lari. Ah, cepetan kita kabur. Kita mesti masuk ke rumah. Ayo cepet, ayo cepet, ayo.
Tadi kayaknya kunci rumah yang Mami pegang jatuh deh.
Yuk ambil. Ayo Zara. Ayo Mami. Kalau nggak kita nggak bisa masuk. Ya itu kunci.
Aduh, Zara. Aduh, udah pecah.
Ya udah, ya udah.
Mungkin dia kesambar petir kali ya.
Ya udah Zara, sebelum hujan mendingan kita pulang aja yuk.
Sebelum dia ngikutin lagi.
Nabrak lagi.
Aduh.
aduh berat lagi
Keren gak?
Mendingan kita ke pos aja yuk.
Ada apa sih?
Hansip, maaf, maaf. Eh, ente punya mata apa kagak sih?
Kalau lari itu lihat-lihat.
Dua mata saya di atas kepala.
Yang satu lagi di.